Pemberhentian sementara rekrutmen pengemudi transportasi online bertujuan untuk membenahi sistem.
Menurut Kementerian Perhubungan, hal ini dilakukan untuk menanggapi maraknya laporan terkait keselamatan penumpang.
Moratorium atau pemberhentian sementara rekrutmen pengemudi transportasi berbasis aplikasi daring atau online.
Yang dikeluarkan oleh Kementerian Perhubungan dan mulai berlaku Senin 12 Maret terus dipantau pelaksanaannya.
Untuk saat ini moratorium bersifat ajakan dan belum ada sanksi jika penyedia aplikasi transportasi online masih melakukan perekrutan.
Menurut Direktur Jenderal Perhubungan Darat, selain untuk membenahi sistem, jumlah pengemudi yang ada saat ini dianggap sudah melampaui kuota.
Hal ini berpeluang menimbulkan masalah baru khususnya terkait keselamatan penumpang juga pengemudi sendiri.
Karena yang lama ini kan yang sudah terdaftar itu sudah cukup banyak.
Kemudian berikutnya.
Yang sudah terdaftar itu supaya didorong dulu untuk melengkapi persyaratan dulu saja sebagai kendaraan angkutan sewa khusus atau taksi online itu.
Pengemudi yang belum melengkapi persyaratan administrasi namun sudah beroperasi juga menjadi alasan penghentian sementara ini.
Di Jakarta misalnya, dari 36 ribu pengemudi, baru 15 persennya yang memenuhi syarat administratif.
Moratorium membawa dampak bagi mereka yang mendaftar untuk menjadi pengemudi transportasi online.
Jadi saya tadi mau daftar, ternyata udah penuh kuotanya. Jadi saya nggak jadi daftar nih, nggak boleh sama security-nya.
Kebijakan ini juga menuai pro dan kontra di kalangan pengemudi taksi online.
Sebagian menganggap kebijakan itu menguntungkan para pengemudi lama.
Sebagian lagi menilai hal itu menutup kesempatan kerja bagi masyarakat.
Kalau sekarang ini kan udah beberapa lama, kan berarti udah banyak.
Karena hampir setiap hari kan diterima.
Terus diterima. Mungkin jangan terlalu diperbanyak lagi.
Apalagi perekonomiannya sedang begini nih, jadi orang banyak membutuhkan pekerjaan gitu loh.
Untuk menjamin persaingan yang sehat, Kementerian Perhubungan akan mengevaluasi kuota pengemudi online.
yang jumlahnya berbeda di setiap kota.

Hub juga akan membuat regulasi yang mengutamakan keselamatan penumpang.
kementerian perhubungan akan membuat regulasi yang mengutamakan keselamatan penumpang
Maraknya taksi online dianggap sebagai salah satu penyebab kemacetan parah di jalan-jalan ibu kota.
Karena itu, Kementerian Perhubungan mulai membatasi jumlah kendaraan pribadi di jalanan ibu kota.
Dari sekitar 200 ribuan kendaraan yang menjadi taksi online, saat ini yang diizinkan hanya 36 ribu saja.
Salah satu faktor penyebab semakin bertambahnya jumlah kendaraan pribadi di ibu kota.
Adalah meningkatnya jumlah taksi online.
Yang beroperasi dengan kendaraan baru.
Kementerian Perhubungan memperlakukan 9 peraturan yang diatur dalam Permenhub 108 tahun 2017.
Dengan fokus pada pengelolaan transportasi berbasis aplikasi online.
Yang diatur antara lain jumlah kepemilikan kendaraan, wilayah operasi,
Hingga kuota kebutuhan sarana transportasi online yang dibatasi 36 ribu kendaraan saja.
Yang dinamakan kuota ini lagi kita diskusikan.
Apakah kuotanya statis atau kuotanya nanti menjadi itu antara pihak aplikator dengan mitra ini.
Jadi yang dibuka oleh aplikator itu cuma 36 ribu.
Mau Grab, GoCar, mungkin mereka bertiga katakan tinggal dibagi tiga atau seperti apa ya, nanti kita tentukan.
Asosiasi driver online menyikapi positif peraturan pemerintah ini.
Mereka menilai jumlah pengemudi taksi online sudah tidak sesuai dengan ketersediaan pelanggan. Online ada.
jangan lupa like share dan subscribe ya

Pemerintah tidak punya data sebenarnya. Seberapa banyak sih jumlah taksi atau angkutan sewa khusus sekarang yang beroperasi di tiga.
Dia atau provider itu belum ada, pemerintah belum tahu berapa, dan mereka juga tidak membuka.
Menurut Badan Pengelola Transportasi Jabodetabek,
Pada 2017, rasio perbandingan kendaraan pribadi dengan jalan di Jakarta mencapai 5,42%.
Tertinggi di Indonesia.
Bila di rata-rata, kendaraan hanya bisa melaju dengan kecepatan 10 hingga 20 km per jam.
Ini berarti bila ada kendaraan yang berhenti sesaat, kemacetan panjang akan terjadi.
Sayang sekali ketika saya membuat liputan ini, saya belum bisa meminta konfirmasi ataupun klarifikasi secara langsung.
Kepada para aplikator atau penyedia jasa angkutan khusus atau taksi online terkait dengan berapa besar atau berapa banyak mitra mereka.
Yang nantinya data tersebut akan diberikan kepada Kementerian Perhubungan.
Karena menurut pihak Kementerian Perhubungan mereka belum mendapatkan data tersebut.
Padahal data-data ini dibutuhkan untuk memformulasikan supply dan demand terkait kebutuhan taksi-taksi online yang ada di Jakarta.
Dan mengurangi kemacetan tentunya.
Ruli Kurniawan, Jakarta.